Udah dapet tiket antriannya belum? Ini siapa ya?
Jorok, dekil, bau lagi.
Kecil banget. Ih.
Belain. Hah? Tuh, ambil tuh.
Aku gak apa-apa.
Anak atau diri demi.
Bikin malu keluarga. Ya, nih sekali.
Nih buat malu ya. Nih, malu.
Mau ngapain lagi?
Saya di sini? Hah? Jangan pergi, Pak. Kamu tuh istri nggak tahu diri tahu. Saya udah muak sama kamu. Lepas. Lepas, saya bilang.
Tapi waktu tak berhenti, tapi.
Detik tak kembali. Harap.
Ampunkan hambamu ini. Dulu Bapak.
Lindungilah hamba dan lindungilah ibu hamba.
Berikanlah hamba petunjuk arah.
Agar hamba bisa menolong ibu, ya Allah.
Ingin menjadi penyanyi.
Kenal, terwujud. Amin. Kalian. Iya.
Ini uang buat kamu.
Maaf, Bu, saya bukan pengemis.
Gak apa-apa, ambil aja.
Kalau enggak gue laporin polisi lu.
Ah, dasar pengamen gembel.
Ini, Bu, dompetnya.
Ya Allah, makasih ya, Nak ya.
Siapa tahu barang ibu ada yang hilang.
Alhamdulillah, isinya utuh semua.
Iya, Bu, alhamdulillah.
Kalau gitu, ambil ini buat kamu.
Alhamdulillah, makasih ya, Bu.
Aku mengulang waktu hilang. Alhamdulillah ya Allah.
Dengan duit ini.
Ari bisa membeli ukulele yang baru.
Tapi waktu tak berhenti, tapi detik tak kembali. Pemirsa Oke TV akan kembali menyelenggarakan.
Penyanyi idol anak-anak.
Pemenang dari lomba ini akan mendapatkan uang ratusan juta rupiah.
Dan akan rekaman dan diorbitkan menjadi penyanyi.
Peserta bisa langsung datang ke kantor Oke TV di Jakarta.
Kesempatan emas nih buat ngikutin lomba ini.
Ari bisa beli ukulele yang baru.
Terus kenapa Ari lari-lari?
Ari pengen ikut audisi Idol yang di Jakarta.
Ya Allah, terima kasih atas rahmat dan karuniamu ya Allah.
Dan ampunilah dosa-dosa hamba ya Allah.
Dan dosa-dosa kedua orang tua hamba ya Allah.
Ya Allah, tunjukkanlah jalan yang lurus dan jalan yang diridhoimu ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Makasih ya, Mas.
terima kasih mas
Waduh, banyak banget lagi antriannya.
Lo dapet tiket antriannya belum?
Jorok, dekil, bau lagi.
aw kecil banget
Saya mau ikut audisi Idol, Pak.
Penampilan kayak pengemis gini ikut audisi.
Keluar kamu.
Udah, ayo keluar.
Udah keluar ayo.
Pergi kamu dari sini.
Kalau mau ngemis jangan di sini.
Pergi yang jauh. Kan berganti takdir hidup.
Kenapa sih nasib Ari seperti ini?
Padahal jauh-jauh mau ikut audisi doang.
jangan lupa like share dan subscribe ya
ini bu dompetnya
ya allah makasih anak ya

Coba cek dulu, siapa tahu barang ibu ada yang hilang.
Isinya utuh semua.
Ambilin.
Buat kamu.
Dulu aku lupa.
Kenalan sama kamu.
Nama aku Ari.
Kok kamu ngamen jauh banget sih?
Ibu sudah menunggu di lobi, Non.
Tunggu ya, Pak ya.
Aku duluan ya.
Aku mau jemput mama aku dulu.
Mama aku produser.
Oke, jadi aku duluan ya.
Aku upload ya ke YouTube.
Eh, Krisna, udah dapat kabar belum dari anak kamu?
Kasian bener ya hidup kamu.
Ditinggalin sama suami pertama.
Suami kedua juga pergi.
Anaknya pun ikut pergi.
Hidup kamu sendiri deh sekarang.
Kalau mati bisa nggak ketahuan tuh.
Ma, Ma, lihat.
Ini nih, lihat deh.
Anak ini waktu itu bantuin kita kan?
Lihat deh, suaranya bagus banget ya, Ma.
Videonya udah jutaan penonton, mah.
Semua komentar positif, Ma.
Ini siapa yang upload videonya ke YouTube?
Semalam pas aku mau jemput mama,
Aku lihat dia di gerbang depan.
Lah, terus kenapa kamu nggak suruh audisi aja?
Kalau itu nggak tahu, Ma.
Namanya si Ari.
Eh, tapi kamu bisa kenal dari mana itu Ari?